Pekerjaan konstruksi jalur Moda Raya Terpadu fase 2 terus dilakukan.
Di kawasan Tamrin, Jakarta Pusat, pekerjaan memasuki tahap soil pit dan penguatan struktur tanah atas.
Secara keseluruhan, untuk pengerjaan paket jalur MRT dari Bundaran Hotel Indonesia sampai Monas.
Yang disebut paket CP 201, perkembangan proyeknya sudah mencapai 12,8%.
Tak berhenti di situ, pada Selasa siang, PT MRT Jakarta melakukan penandatanganan kontrak.
Dengan kontraktor Sumitomo Mitsui dan Hutama Karya.
Yang menandai dimulainya pembangunan jalur MRT fase 2 paket CP203 dari Mangga Besar sampai Kota Tua.
Direktur Utama PT MRT Jakarta William Sabandar menyebut di fase Mangga Besar Kota Tua,
Akan ada terowongan dan dua stasiun bawah tanah, yaitu Stasiun Glodok dan Stasiun Panjang.
Yang terintegrasi dengan stasiun kota dan halte Transjakarta.
Proyek ini memakan biaya sebesar 4,6 triliun rupiah yang akan dikerjakan selama 6 tahun.
Ada sejumlah tantangan.
Di antaranya terkait banyaknya situs cagar budaya, penurunan permukaan tanah, dan sempitnya koridor jalan.
Mulai dari kegiatan mengecek kondisi tanah, sehingga kalau memang kondisi tanahnya seburuk itu,
Kita harus melakukan namanya soil improvement dulu, penguatan kondisi tanah. Ya.
Kemudian karena kegiatan kita yang sangat dekat gitu dengan gedung-gedung sekitar.
Kita harus dulu mengecek kondisi gedung sekitarnya ya.
Tadi sudah kita sempat sampaikan, kita pasang yang namanya alat monitoring gitu ya.
Jadi kita bisa tahu kondisi gedung kalau ada pergerakan atau ada kerusakan secara cepat.
Dan bisa segera kita mitigasi gitu ya sebelum kerusakan menjadi lebih parah. Gitu.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meminta warga di kawasan Mangga Besar hingga Kota Tua.
Yang terkena dampak proyek untuk bersabar.
Mengingat selama pekerjaan berlangsung dipastikan akan ada rekayasa arus lalu lintas dan penyempitan lebar jalan.
Anies menyebutnya dengan istilah growing pain.
Yakini setelah proyek ini selesai, manfaatnya bisa signifikan terasa.
Yang kita berharap nantinya akan benar-benar bisa menghubungkan koridor utara selatan kota Jakarta.
Dari kawasan paling utara ke kawasan paling selatan.
Dan kawasan ini akan menjadi sebuah kawasan yang dikembangkan secara terintegrasi.
Untuk menghidupkan kembali kawasan Kota Tua.
Dan transportasi umum menjadi salah satu penopang utama. Pembangunan jalur MRT fase 2 dibagi dua bagian, yakni fase Bundaran Hotel Indonesia sampai kota sepanjang 6,3 km dan fase dari kawasan kota sampai Ancol Barat sejauh 6 km. Mahardika Utama, Evan.